Akhirnya setelah menempuh perjalanan kurang lebih 1 jam dari kota Makassar,
Saya tiba di Taman Nasional Bantimurung yang terletak di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Nah, di sini ada banyak banget wahana yang bisa dieksplor.
Salah satunya yang paling terkenal adalah tempat penangkaran kupu-kupu yang super cantik dan super gemas.
Selain itu nanti juga saya akan mengajak Anda untuk juga berjalan-jalan di air terjun Bantimurung dan juga Helena Bridge Sky.
Seperti apa keindahan dari Taman Nasional ini?
Di pintu masuk Taman Nasional Bantimurung sudah terlihat jembatan gantung bernama Helena Skybridge.
Yang tingginya 100 meter dari permukaan tanah.
Untuk mencapainya, saya harus berjalan menanjak sejauh kurang lebih 200 meter di lereng tebing.
Agak melelahkan sih.
Tapi ketika sampai di atas jembatan sepanjang 50 meter itu,
Mata saya langsung dimanjakan dengan keindahan Taman Nasional Bantimurung.
Sampai juga di seberang.
Selain wahana Helena Skybridge,
Taman Nasional Bantimurung menonjolkan kupu-kupu sebagai daya tarik utamanya.
Di sini terdapat 247 jenis kupu-kupu.
Dan ada 4 jenis yang dilindungi.
Oleh karena itulah,
Taman Nasional Bantimurung dijuluki sebagai Kingdom of Butterfly.
Ini dia salah satu titik di mana Anda bisa melihat
Kupu-kupu cantik yang ada di depan Danau Kasikebo.
Taman Nasional Bantimurung, Sulawesi Selatan.
Banyak banget kupu-kupu cantik di sini.
dan dari tadi saya diem di sini sudah sekitar sepuluh menit
Saya udah dikelilingi oleh kupu-kupu yang cantik dan gemes ini.
Waktu yang tepat untuk melihat kupu-kupu lagi berkumpul ini.
Adalah sekitar jam 9 sampai jam 11 pagi.
Waktu Indonesia Tengah.
Cantiknya kupu-kupu di sini.
Momen berkumpulnya kupu-kupu di sini terbilang cukup jarang.
Karena hanya terjadi dua kali dalam setahun.
Yakni pada awal dan akhir tahun.
Bulan Desember menjadi waktu yang paling pas.
untuk mencari pupu pupu yang cantik dan gemes
Momen langka tersebut.
Keberadaan air terjun serta vegetasi tropis.
Membuat spesies kupu-kupu yang ada di Taman Nasional ini.
Cepat berkembang biak.
Oleh karena itu, lokasi ini juga dimanfaatkan.
Sebagai tempat penangkaran.
Serta budidaya kupu-kupu.
Saya pun terkesima.
Dengan keindahan beragam kupu-kupu.
Yang terbang meliuk-liuk mengelilingi tubuh saya.
Tidak.
Nah.
Nah, kita juga bisa belajar.
Tentang metamorfosis kupu-kupu di ruang pamer.
Yang paling seru mungkin spot paling akhir ya.
Yang di danau di paling atas.
Soalnya di situ ada banyak kerumunan kupu-kupu.
Jadi apa ya?
Istilahnya buat instagramable banget lah.
Seru banget, pokoknya keren banget lah di sini.
Worth it ke atas.
Kalau kayak gini kan tubing ini kan udah banyak ya.
Cuman yang di sana itu yang benar-benar natural alami banget.
Saya penasaran, ingin mencoba.
Atau bebek paleko.
Nasu Paleko berasal dari bahasa Bugis.
Yang berarti memasak.
Dengan wajan.
Yang terbuat dari tanah.
Kuliner khas suku Bugis ini.
Terbuat dari daging bebek muda cincang.
Yang disiram dengan kuah yang kaya rempah-rempah.
Saya memesan minuman khas Maros.
Yakni jus ketan hitam.
Kita makan bebek itu.
Kalau nggak digoreng, dibakar.
Nah, tapi di Maros
Ini Anda bisa menemukan.
Bebek yang ada kuahnya sedikit.
Seperti sup bebek begitu.
Namanya adalah bebek paleko.
Nah, ini makannya tentu saja.
Harus di lumuri dulu.
Dengan jeruk nipis.
Dan juga tambah sambal.
Biar makin maknyus.
Nah, nemenin si Bebek Paleko ini.
Kita juga ada jus ketan hitam.
Yang juga merupakan
Minuman khas di Maros.
Keempukan daging bebek.
Serta kuahnya yang gurih.
Dan sedikit pedas.
Sukses memanjakan lidah saya.
Satu porsi bebek paleko.
Dibanderol dengan harga
Sementara satu gelas jus ketan hitam.
Dibanderol dengan harga
Rupiah saja.
Seru kan jalan-jalan saya di Kabupaten Maros?
Nah, jika Anda ingin berlibur
Di Provinsi Sulawesi Selatan.
Jangan lupa mampir ke sini ya.